Kabarnya kan ada penolakan dari pihak MK.
Ya enggak apa-apa.
Kalau keputusan MK ya tanya MK.
Mungkin tanggapan dari Mas Gibran sendiri semacam.
Anda tanggapan.
Saya nggak ngikuti loh, dari tadi kan rapat.
Jangan menuduh-nuduh.
Nggak tahu demonya apa.
Itu loh ya.
Tapi tadi ada tulisan kami muak dengan dinasti.
Politik dinasti seperti itu.
Kan semua masukan warga kami terima, Bu.
Kenapa datang ke rumah saya?
Saya tanya kan, wah enggak tahu mas.
Ya udah aku pulang aja gitu kan.
Merasa ini siapa atau mungkin.
Dari mana gitu, Mas? Dari.
Yang melakukan aksi tadi.
Malah nggak usah dibahas.
Yang penting saya sudah bertemu.
Dengan Bapak Ibu yang demo tadi.
Sudah saya tanyakan keluhannya apa.
Tidak ada keluhan ya.
MK terus ya.
Satu lagi, Pak Wali.
MK itu putusannya ya.
Tanya orang MK.
Atau tanya ke pakar hukum.
Pak, kan sempat muncul isu.
Tanggapan Pak Wali sekarang.
terhadap mereka yang munculin tentang
Mahkamah keluarga. Tanggapan.
Tidak perlu dipleset.
Plesetkan seperti itu.
Nanti warga resah.
Fokus pembangunannya loh.
Aku nganti ra.
Gagas ditolak apa diterima?
Ini lagi ngerti aku nek ditolak.